Panjang tahun 2022, kasus penyakit campak melonjak menjadi 3.300 lebih.
Atau naik 32 kali lipat dibanding 2021 yang hanya 132 kasus.
Kasus peningkatan kasus infeksi campak ini ditetapkan menjadi kejadian luar biasa di 12 provinsi di Indonesia.
Direktur Pengelola Imunisasi Prima Yosefin mengatakan peningkatan kasus campak ini
Meningkat karena turunnya cakupan vaksinasi campak selama masa pandemi pada 2 tahun kebelakangan.
Hal ini menyebabkan kekebalan campak di masyarakat berkurang sehingga infeksi virus campak terus meluas.
Kenapa bisa meningkat banyak? Karena memang sudah 2 tahun berturut-turut ya.
Tahun 2020, tahun 2021 kita tidak bisa mencapai target untuk layanan imunisasi rutin.
Sehingga anak-anak semakin menumpuk yang tidak diimunisasi.
Dan ini akan mempermudah penularan dari campak.
Medan, Sumatera Utara menjadi salah satu kota yang mengalami kejadian luar biasa KLB Campak.
Di Medan terdapat 283 kasus suspek campak sepanjang 2022, dengan 42 terkonfirmasi positif.
Dinas Kesehatan Kota Medan menyatakan 59% kasus suspek campak akibat tidak mendapatkan imunisasi.
Nah, di situ memang kita masih belum sukses.
Capaian kita baru 40.
Artinya sudah banyak cara bekerja sama dengan lintas sektor, tapi inilah baru ya.
Memang kami susah sekali ya, memang nggak semuanya sependapat sama kita bagaimana mengejar-ngejar ini.
Hingga saat ini, Dinas Kesehatan Kota Medan masih menunggu hasil pemeriksaan laboratorium dari 202 kasus suspek.
Sehingga masih ada kemungkinan jumlah kasus positif campak bertambah.
Tim Liputan.
Indonesia.